Komisaris Jenderal Polisi Tito Karnavian dikenal sebagai pejabat polisi yang penuh dengan prestasi.
Di mata keluarganya, Tito Karnavian adalah orang biasa, namun memang berotak cemerlang.
Masa kecil Tito Karnavian dihabiskan di kawasan Tangga Buntung, Palembang.
Lahir 26 Oktober 1964 di Palembang, Sumatera Selatan, Tito merupakan anak kedua dari empat bersaudara.
Ayahnya bernama Ahmad Saleh dan sang ibu bernama Khordia.
Namun keduanya telah lama berpisah.
Menurut Ahmad Saleh, saat kecil, Tito sering bermain dan berenang di Sungai Musi bersama teman-temannya.
Setelah tamat SMA, Tito mulai berubah menjadi orang yang lebih tertib.
Empat ujian yang ia jalani kala itu, yakni Akpol, Fakultas Kedokteran Universitas Sriwijaya,
Jurusan Hubungan Internasional UGM, dan STAN semuanya lulus.
Namun, ia memilih Akpol untuk menjadi polisi karena biayanya lebih murah.
Bahkan nyaris tanpa biaya.
Dan inilah pesan keluarganya bila Tito Karnavian berhasil menjadi Kapolri.
Jalankan saja tugasnya dengan baik, jangan terlalu over, jadi terutama kita harus pegang.
Menghargai Sergio.
kami sebagai orang tua memohon kepada allah bimbingannya selalu untuk tito
Dan tubuh kepolisian.

Kompak. Kami sebagai orang tua memohon kepada Allah bimbingannya selalu untuk Tito. Mudah-mudahan Tito dapat menjalankan.
Teman kecil Tito Karnavian yang mantan petinju nasional, Elianto, bercerita saat mereka main perang-perangan.
Tito selalu ingin menjadi komandan.
Dia tuh lincah, ya pandai, berani, dia tuh ya gesit.
Pribadi itu bagus, orangnya itu terbuka, Pak. Ya sifatnya menolong gitu kan, ya surah gitu kalau orang bilang gitu kan.